Sama papa mau?
Udah, yuk. Ayo, Pak. Ayo, situ.
Sana, gerak. Jagain, Mas.
Awas, awas, awas, awas. Sini. Bentar, Papa naik dulu ya. Yo. Hati-hati ya. Sal.
Tumben ini Elsa teleponnya nggak bisa dihubungin.
Apa jangan-jangan ada kaitannya sama Ricky?
Tapi kok nggak bisa dihubungin? Kenapa ya?
Loh, Mama belum dikasih tahu Elsa?
Elsa udah ganti nomor, ma.
Oh, enggak, Elsa belum bilang apa-apa.
Ya udah kalau gitu kamu boleh kasih tahu nomornya ke mama ya.
Nomornya jangan dulu disebar ya, Ma.
Aku sama Elsa masih agak takut kalau nanti Ricky coba hubungin Elsa lagi, Ma.
Mama paham sekali kok.
Pantesan gak bisa dihubungin.
Ternyata ganti nomor.
Sebentar ya, saya angkat telepon dulu.
Elsa, Elsa, kamu kok ganti nomor gak kasih tau mama?
Kamu di mana sekarang?
Aku lagi pemotretan.
Tadi Nino nganterin aku ke sini.
Ya, ada apa, Ma?
Mama mimpi buruk sekali.
Dan sekarang mama khawatir sama kamu.
Mah, dengerin aku ya, Mah.
Sekarang itu semuanya lagi baik-baik aja.
Mama jangan bikin aku jadi ikutan cemas.

Mama mending bantuin aku supaya semuanya tetap baik-baik aja. Oke?
Yaudah mah, aku makeup dulu ya.
Sudah selesai teleponnya.
Iya, lanjut makeup ya.
Mudah-mudahan semua ini cuma.

Dan semoga Elsa.
akhir akhir aku aja

Banget, Pa.
Enggak, ini bukan glamping, ini tenda biasa.
Kita ke sana yuk. Ayo. Oke.
Situ aja duduknya ya.
Eh, sayang, sayang mau naik kuda nggak?
Gak mau, aku takut.
Eh, kudanya itu baik, nggak apa-apa.
Abi tinggi, Pa.
Nanti aku jatuh.
Kan papa temenin.
Ada papa di atas.
Gak apa-apa nak, kan ada papa, sama-sama di atas kita.
Jadinya.
Kalau Rena memang mau naik.
Tapi papa nggak maksa kalau Nana nggak mau.
Tapi kalau mau, Papa ikutan juga.
Sekali-sekali cobain lah.
Biar punya pengalaman, sayang.
Papa mau?
Ya udah, yuk.
Sana, gerak.
Awas, awas, awas.
Bentar, Papa naik dulu ya.
Kamu tangkap ya.
Satu, dua, tiga. Oi.
Duh, duh, duh, duh, duh, duh.
Aduh, aku yang deg-degan.
Aduh.
Rena seneng banget ya.
Gimana kabar penyelidikan Pak Sanusi ya?
Ditutup, Mas. Sedang ada pemugaran. Kita pulang aja yuk.
Iya nih. Ya udah, kita pulang aja. Balik lagi besok ya, Bu.
Kalau di portal begini, saya jadi nggak bisa masuk.
Belum ada kabar apa apa ternyata.
Saya sudah di depan TPU Teratai Indah, Bu.
Tapi tampaknya ada pemugaran TPU, jadi tidak diperbolehkan untuk masuk. Ada.
Pemugaran? Kenapa kebetulan sekali hari ini makam dipugar?
Cari tahu ada apa di sana.
Enakan naik kuda?
Iya. Pak, sebentar Pak, berhenti dulu Pak. Pa. Iya, Nak.
Makasih ya, Pa. Papa selalu baik sama aku. Sejak aku di panti asuhan sampai hari ini, Papa selalu
Jagain aku. Aku sayang banget sama papa. Aku nggak mau pisah sama papa. Iya, Nak. Papa juga sayang sama.
Rena. Papa juga gak mau pisah sama Rena. Papa janji.
Papa pasti selalu akan dampingi Rena. Papa selalu akan jagain Rena. Seumur hidup Papa, di sisa umur Papa.
Kita jalan lagi ya.
Takut nggak? Enggak. Enggak. Papa lepas mau?
Sebaiknya saya masuk aja ke area TPU.
Pak, Pak, Pak, mau ke mana ya, Pak? Saya mau ziarah, Mas. Bapak lihat nggak di portal?
Area di sini tuh sedang ada perbaikan, Pak. Jadi saya mohon Bapak untuk pergi dari sini sekarang.
Tapi saya cuma sebentar kok, Mas.
Melarang Bapak. Jadi lebih baik silakan Bapak pergi. Oke. Baiklah kalau begitu saya permisi.
Berani kan?
senang ya dia ya
Mulai kesenangan banget ya naik kuda.
Iya, biarin aja.
Ada Al, jadi ngerasa aman.
Kalau sendiri kan nggak berani.
Siapa tahu Rena bisa ikut kompetisi naik kuda nanti ya.